PSSI menjual 60.000 lembar tiket FIFA Matchday Indonesia versus Argentina tanggal 19 Juni nanti.
Dari tiket yang termahal seharga Rp4.250.000 hingga tiket yang termurah seharga Rp600.000.
Nah, sekarang saya akan tunjukkan pada Anda dari masing-masing kategori tiket.
Seberapa nyaman sih Anda bisa menonton dan bagaimana posisi menonton saat di dalam stadion nanti.
Kehadiran timnas Argentina ke Senayan dipastikan akan menarik minat para pencinta sepak bola tanah air.
Yang ingin menyaksikan secara langsung penampilan Lionel Messi.
Apalagi Argentina datang ke Indonesia juga menyandang predikat sebagai tim juara Piala Dunia 2022 lalu.
Bagi Anda yang membeli tiket VIP Barat dan VIP Timur seharga Rp4.250.000,
Anda akan mendapatkan view terbaik ke lapangan.
Karena penonton di kategori ini bisa melihat.
Dengan cukup dekat dan jelas semua aksi-aksi yang terjadi di lapangan.
Dan khusus bagi Anda penonton di VIP Barat,
Anda juga bisa melihat bagaimana suasana dan para pemain yang duduk di bench.
Selain tiket kategori VIP Barat dan VIP Timur,
PSSI juga menjual tiket kategori 1 dan 2 seharga 2,5 juta rupiah dan 1,2 juta rupiah.
Untuk penonton di kategori 1,
Posisi saat menyaksikan pertandingan dekat dengan sudut lapangan dan sedikit menyamping.
Sedangkan untuk tiket kategori 2.
Posisi penonton tepat ada di belakang gawang.
Untuk Anda pemegang tiket dengan harga termurah atau tiket seharga Rp600.000,
Anda nanti akan menonton pertandingan Indonesia versus Argentina.
Dari tribun atas Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Sebenarnya dari tribun atas ini
Anda juga masih bisa menonton pertandingan dengan nyaman.
Tapi ya namanya menonton dari lokasi yang paling atas tentunya.
Jarak pandangnya jauh dan tidak sedekat dari penonton yang duduk di kursi tribun di bawah.
Pihak pengelola Stadion Utama GBK pun telah siap untuk menggelar pertandingan FIFA Matchday.
Antara Indonesia versus Argentina.
Perawatan rumput di lapangan terus dipantau.
Agar saat dipakai dalam pertandingan nanti bisa benar-benar dalam kondisi baik.
Fasilitas pendukung lain seperti ruang ganti pemain juga telah siap untuk digunakan.
Penambahan kapasitas tempat duduk pemain cadangan dan ofisial menjadi 30 orang.
Juga akan dilakukan sesuai permintaan tim Argentina.
Kita sekarang ini udah clear sampai tanggal 19 nanti.
Jadi tidak akan ada yang memakai stadion utama, terutama area field of play tidak akan ada yang memakai.
Untuk rumput kemarin juga sudah dicek, kebetulan ofisial Argentina juga langsung cek sini.
Dan mereka juga puas dengan kondisi rumput.
Ini udah di luar ekspektasi mereka, ini udah bagus banget.
Bagi Anda yang baru kali pertama menonton sepak bola langsung di stadion,
Jangan lupa untuk mematuhi aturan yang ditetapkan dengan tidak membawa barang dan zat berbahaya.
Termasuk minuman dalam kaleng, gelas atau botol yang dibawa dari area luar stadion.